Dengan mereka ngaji terus hidup mereka jauh lebih berubah.
Eh, Ping, ngaji itu bukan buat jadi orang kaya.
Ngaji itu lebih kepada untuk menenangkan diri.
Pantas saja abang kelihatan murung.
Gak tenang kan gara-gara nggak ngaji?
Oh iya bang, mendingan gak usah ngaji bang.
Gak penting, Bang.
Ada hal yang lebih penting yang harus abang lakukan.
Saya bantuin ya, Bang.
Kalau beliau dengar masalah ini teh dia akan sedih atuh.
Kalian teh kan sayang sama Ustaz Sepuh.
Kalau sayang Ustadz Sepuh.
Dengar masalah ini.
Tangan anak keraman.
Bukan yang ini.
Bukan tangan yang dipijit.
Leher ana yang.
Udah Ustadz, kita balik saja yuk. Iya, Bang Ustadz.
Kepala ana dingin.
Kenapa tuh kipas angin jadi oklek?
Ikut ikutan sedih.
Namanya kendor tuh.
Kayak hati gue yang lagi kendor.
kamu cewekin over tua
Beliin engsel baru aja.
Oh, itu mah gampang, Mak.
yang penting apa ya
Boleh ya?
yuk yuk yuk
Lah, apa ya?
Tega meninggalin emak. Kenapa lupa?
Mau gantung diri nih.
Siapa yang ganteng diri?
Kagak mah kagak.
Buat gantung itu tuh ngiket.
Supaya kagak oglek.
Biar kenceng, Mak.
Alhamdulillah ya Allah. Lu berdua ngapa lu?
Gua gulung nih berdua nih.
Dia anjing digulung.
Salah, ulang dari awal ini. A, A, Ba, Sa, Ba, Ba, A, Ba, Sa, ba, Sa, ba, ta. Ini apa ya? Ba, ta, ta.
saya gugurin pintu dia
ada despair akannya
Dua.
Mbak.
Itu anak-anak kok pada berubah ya?
Berubah gimana maksud kamu, Teping?
Ngapain mereka ngaji?
Kayak anak SD aja.
Emang jam segini mah waktunya mereka ngaji kan?
Dengan mereka ngaji terus hidup mereka jauh lebih berubah.
Eh, Ping, ngaji itu bukan buat jadi orang kaya.
Ngaji itu lebih kepada untuk menenangkan diri.
Pantas saja abang kelihatan murung.
Gara-gara nggak ngaji.
Mendingan gak usah ngaji, Bang.
Gak penting, Bang.
Ada hal yang lebih penting yang harus abang lakukan.
Saya bantuin ya, Bang.
Begini doang nih surat.
Kagak ada begini-begini begitu-begitunya gitu.
Gua ngomong pakai bahasa intelek.
Udah lu diem aja.
Udah, lu gak usah sedih ya.
Cewek memang begitu.
Makhluk yang egois.
Kita mah udah bela-belain buat dia.
Lautan aja kita seberangin, Poy.
Ujung-ujungnya ditinggalin juga.
Gue lagi sharing nih sama Apoy masalah hati.
Lu kagak bakal ngerti.
Lu tau ngapa?
Karena lu kagak punya hati, Pi.
Kayaknya Wianti terpaksa sama gua.
Tapi kalau gue ngelihat suratnya, Pak Poy, kayaknya sih kagak.
Belum tentu diterima juga tuh lamarannya sama si Wianti.
Tetap juga patah hati.
Ya lo jangan diem aja, Poi.
Lu lamar juga tuh si Wianti.
Jangan mau kalah, ya.
Kita dukung, ye.
Emangnya lu pikir
Gue ngelamar Wianti pakai daun. Agak semudah itu.
Gue gak punya duit.
Gue nggak punya duit.
Agak punya duit gua kagak.
Boy, tenang aja.
Kalau masalah duit, kita bisa bantu ya.
Kita bisa bantu pinjemin buat lo.
Gue gak mau minjem sama siapa pun.
Bunga, bunga, bunga.
Gak mau gue punya utang.
Gue mau ngelamar Wianti dengan usaha gue sendiri.
Sulit dan susah apa pun.
Itu usaha gue.
Mendingan lu berdua sama Wianti ngobrol.
Karena menurut gue.
Itu surat sesingkat dan sepadat itu tuh tandanya.
Cewek pengen ngobrol empat mata.
Encer juga otak lu.
Gua pikir iler lo doang yang ngencer.
Pokoknya kita anterin.
Dia dendam sama gua.
Dia dendam sama gue gara-gara gue gak datang ke pemakaman babanya.
Yaelah, Poy.
Jangan buruk sangka dulu.
Kagak gitu kali.
Saat gue terpuruk kayak begini.
Saat gue menderita.
Di saat gue merana.
Saat gue sedih.
Saat ku berharap banyak sama Wianti.
Harapan itu nggak ada.